Dan berlatih teknik lari ternyata juga memiliki banyak dampak positif bagi perkembangan anak-anak berkebutuhan khusus ini.
Pak Sumarji, bagaimana mental para pemain timnas Garuda Muda setelah kejadian semalam?
Dengan adanya kemungkinan The Fed akan menaikkan lagi suku bunga di bulan November.
Nah, ini menarik juga nih soalnya.
Kita alokasikan kepada misalnya 1,4, 1,5 juta yang.
Tapi semua mendapatkan perlakuan yang sama.